Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Dr. Andus Haji Al-Qadri MSc, Bupati Siak, mengucapkan
Selamat berbuka puasa di bulan Ramadan 1441 Hijriah. Semoga ibadah puasa kita hari ini
Diberkahi Allah Subhanahu wa taala. Sayangi keluarga kita. Mari cegah penularan COVID-19.
Dengan berbuka puasa bersama keluarga di rumah saja. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.